Coba kita langsung bergeser ke Fitria Sungkar yang akan memantau bagaimana nih untuk pasangan ataupun untuk Djarot Saiful Hidayat.
Apakah sudah memberikan suara itu pukul berapa sebetulnya akan memberikan suara?
Ya, selamat pagi Daniar dan Prabu.
Lebih cepat dari jadwal awal tadinya, calon gubernur atau calon wakil gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat beserta istri Happy Farida.
Akan mendatangi TPS 08 di Kecamatan Setiabudi pukul 9 pagi.
Namun sekitar 2 menit yang lalu Jarod beserta istri Happy Farida baru saja sampai di TPS 08.
Yang di mana di sini Jarod serta Happy memiliki nomor urut pemilih nomor 64 maksud saya hingga 63.
Di TPS 08 sendiri terdapat 419 DPT.
Ataupun daftar pemilih tetap yang nantinya akan menggunakan hak suaranya di TPS ini.
Dan ada pun jarak rumah kediaman dinas dari Djarot Saiful Hidayat menuju TPS ini adalah sekitar 650 meter.
Yang tadi saya dapatkan informasi bahwa Jarod sendiri berjalan kaki dari rumah menuju TPS.
Dan kita bisa lihat di layar Daniar dan Prabu saat ini Djarot saat masih menunjukkan ataupun berbincang dengan sejumlah awak media.
Yang sudah menunggu sejak pukul.
Setengah enam pagi.
Dan kita lihat bersama apakah nanti dari setelah semua ataupun seluruh pemilih yang terdaftar di DPT ataupun di TPS 08 ini sudah.
Telah memberikan hak suaranya, apakah dari pasangan nomor urut 2 khususnya untuk Djarot Saiful Hidayat sendiri dan Ahok.
Bisa memenangkan TPS 08 di Kecamatan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Kembali ke studio.

Oke, ini.
Kita sedang sama-sama lihat ya, Bapak Jarod dan juga istri sedang menunjukkan kartu pemilihnya dan akan bersiap-siap untuk memberikan suaranya.
Tadi kita melihat juga ya Daniar dan juga pemirsa bagaimana Jarod dan juga istri mengantri bersama warga yang lain untuk bisa mendapatkan giliran dalam memberikan suara.
Iya, memang ada pengamanan yang khusus, tapi kalau untuk masalah urutan tetap saja ya, urutan 60.

Suami istri ini untuk Djarot Saiful Hidayat dan juga Ibu Happy.
Memang kalau kita ketahui bersama ya, Ibu Happy ini selalu mendampingi Pak Djarot ke mana pun Pak Djarot pergi.
Bahkan sempat juga ya waktu itu Pak Djarot sedang tidak sehat, tapi Ibu Happy kemudian yang menggantikan untuk belusukan ke tempat kampanyenya.
Ini menggunakan baju kotak-kotak ya, khas dari pasangan nomor urut 2.
Jadi seperti biasa kita bisa apa namanya duga ya bahwa masing-masing calon akan tetap menggunakan ciri khasnya masing-masing.
Termasuk juga kali ini Pak Jarod Hidayat bersama istri.
Dan ini kita masih saja melihat Bapak Jarod dan juga Ibu Happy sedang duduk ya di kursi calon pemilih.
Dan bersiap-siap untuk memberikan suara.
Saya pikir tidak akan lama lagi nih.
Kalau kita melihat urutannya dan juga
Yang masih kosong semestinya dalam beberapa menit ke depan.
Ini Jarod dan juga Ibu Happy akan menuju ke bilik suara dan memberikan suara ya di Pilkada DKI Jakarta.
Nah, ini dia, kita sudah melihat nih Pak Jarod sudah bergegas menuju ke meja pendaftaran.
Diberikan ini dia surat suara.
Nih, nomor 1, 2, 3 kita bisa bantu pantau juga nih ya.
Masih sah nih karena belum ada lubang.
Ataupun surat-suratnya tidak rusak.
Ini juga yang bisa nanti Anda lakukan nih.
Yang akan dilakukan oleh Djarot.
Setelah itu masuk ya.
Oke, jadi ini surat tadi DPT-nya diberikan kan?
Dan satu lagi ya, tadi kita melihat Pak Jarod memberikan handphonenya ya ke petugas.
Karena memang nanti Anda dilarang untuk membawa gadget, kamera, ataupun juga smartphone Anda ke dalam bilik KPU.
Anda dilarang untuk memfoto.
Mengabadikan surat pilihan.
Anda mencoblos apa di bilik tersebut, ya itu dilarang dan melanggar peraturan.
Bisa ditindak pidana tuh jika melakukan itu.
Jadi hati-hati jangan sampai membawa kamera ya ke dalam bilik suara.
Nah, ini sepertinya Jarod sudah memberikan suaranya nih, pemirsa.
Sudah menunjukkan surat suara yang akan dimasukkan ke dalam box.

Disusul juga oleh istrinya.

Ini kita coba sedang lihat nih bagaimana surat suara nanti akan segera dimasukkan ke dalam kotak suara.
Kotak suara ini memang benar-benar tersegel dengan rapih.
Begitu ya, sebelum tiba di TPS pun sudah diperiksa oleh masing-masing saksi yang berada di TPS.
Ini juga sudah disebar seluruh DKI Jakarta.
Agar gemboknya kuat, tidak ada lubang-lubang di kotak suara.
Jadi untuk memastikan surat suaranya nanti akan tetap utuh sampai tiba ke KPUD.
DKI Jakarta untuk nanti akan dihitung.
Wah, lebih singkat nih nampaknya ya untuk Ibu Happy.
Iya, sudah pasti yakin lah ya.
Oke, mereka semuanya menunjukkan kepada media dan juga kepada masyarakat sekitar ya.
Surat suara yang telah mereka coblos.
Nah, ini kalau Anda perhatikan baik Pak Jarod ataupun juga Ibu Happy tidak membuka surat suaranya.
Karena memang dilarang ya untuk menunjukkan apa pilihan Anda kepada publik.
Lipatannya juga harus tepat ya.
Anda mungkin tinggal mengikuti saja lipatan yang sudah ada.
Tapi kalau saya lihat tadi yang menarik adalah menyoblosnya di bilik nomor 2 ya.
Sesuai dengan nomor urut pasangan.
Tapi bisa diinterpretasikan juga itu ya di bilik nomor 2.
Oke, jadi itu dia tuh yang sudah berhasil kita pantau.
Jadi Pak Djarot calon wakil gubernur nomor
Sudah memberikan suaranya ya.
Tinggal nanti kita tunggu untuk pasangan-pasangan yang lain.
Kapan, pukul berapa nanti akan memberikan suaranya di TPS masing-masing.